Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Begini Pak, saya ingin menyampaikan tentang perkembangan anak Bapak.
Kondisi Ricky saat ini baik-baik aja, Pak.
Apakah masih harus dirawat atau sudah boleh pulang?
Tapi sebaiknya Rifki dirawat inap di sini.
Sampai kondisinya benar-benar membaik, Pak.
Pak Togar, saya sama teman-teman saya ke sini mau mengusulkan.
Supaya penampilan dance Michelle sama Rifki dibatalkan, Pak.
Kira-kira siapa ya yang cocok gitu gantiin si Davin?
Lo tau gak sih, gue inget deh, lo itu pernah nyanyi di tongkrongan anak IPS.
Dan suara lo tuh merdu banget.
Merdu kayak suara knalpot bajaj.
Enggak deh, Pak.
Nanti yang ada pas gue tampil, orang-orang yang dengerin suara gue tuh telinganya sakit.
Eh, lo tuh harus mengakui potensi diri lo tuh yang bener-bener bagus.
Karena suara lo tuh emang bagus gitu loh.
Pujian lo tuh bikin gue terbang, tau gak?
Tapi asli, Pak.
Gue gak pede, Pak.
Kan lu tahu sendiri gue biasa pegang gitar.
Eh, asli ya, asli.
Gue itu muji lo tuh bener-bener dari hati banget.
Suara lo tuh emang bagus.
Nih ya, gue harap banget lo bisa pede.
Dari tadi beta cari-cari tapi tidak.
ini pembicara satu
ini pembicara dua
Gue harus buru-buru cabut dari sini nih.
Sebelum ada yang nyadar kalau gue kabur.
Kamorang ini ada bikin apa di sini ya?
Beta dari tadi cari-cari kamorang e.
Ternyata kamu orang itu ada cari tukang parkir di sini ka?

Kok tukang parkir sih?
Kita tuh lagi pusing tau gak sih?
Untuk gantiin vokalis band kita.
Kenapa pakai cari-cari segala?
Terus pusing-pusing begini?
Kan ada Davin toh, Nona.
Tadi Davin cabut.
Jadinya gue gak bisa nahan dia buat cabut.
Saran gue nih ya.
Mendingan Farel aja yang jadi vokalisnya.
Makan, Rel?
Beta ini tuh tidak habis pikir e.
Kenapa ini saja bisa bikin kalian pusing?
Kan ada suara beta yang.
Apaan tuh? Pendekar.
Tapi asli, Div.
Gue belum pernah denger lo nyanyi loh.
Beta ini toh tidak pernah sombong.
Dan tidak pernah pamer beta punya kemampuan dalam bernyanyi.
Tapi asal ale boleh tahu ya.
Beta ini punya suara itu.
11-12 sama Bruno Mars.
Tapi asli, Div.
Bukannya gue gak percaya sama lu.
Tapi kan ini menyangkut nama baik anak IPS.
Kita semua gak boleh malu-maluin.
Ale percaya sama beta ini.
Eh, beta yakin sekali toh.
Kalau band kelas IPS itu akan kalahin band anak-anak IPA.
Percaya beta, kawan.
Kasih semangat beta lagi toh, biar beta tambah semangat.
Iya, semangat buat kita semua.
Semoga kita bisa lebih keren dari anak IPA.
Pasti itu. IPS. Mantap. Mantap.
Woohoo.
Farel Motak senyum-senyum.
Son, semuanya berarti di sini aman ya?
Ini aman gak sih guys?
Ini soal soundnya udah dicek belum?
Pokoknya jangan sampai dengung ya pas acara nanti.
Cuman ada yang gak beres sini.
Perut gua koar-koar.
Guys, kalau masalah itu mah gampang ya.
Gue traktir makan di kantin sepuasnya. Udah tenang aja.
Oh ya, Di, tolong lo bacain rundown acaranya ya.
Pokoknya, gue mau acaranya itu sesuai dengan keinginan gue.
Acara pertama itu pembukaan.
Terus disusul sama kata sambutan dari kepala sekolah.
Kata sambutan dari ketua panitia.
Terus ada acara hiburannya gitu loh, Al.
Terus ada anak band IPA.
Terus si Nadif bakalan stand up.
Itu yang penampilan band anak IPS.
Oke, gue coret ya.
Eh, si Nadif dicoret juga?
Nah, kalau Nadif jangan dicoret.
Lagian, dia mana bisa stand up comedy.
Pas dia tampil.
Karena dia nggak lucu, ya nggak?
Sama gue setuju.
Setuju banget.
Emang paling jempolan ketua OSIS kita.
Kalau udah soal ide malu-maluin anak IPS.
Pokoknya, gue gak akan biarin.
Kelas IPS bisa ngalahin kelas IPA.
Nih, acara puncaknya itu penampilan si Rifki sama si Michelle bakalan ngedance.
Yang bagian itu lo hapus ya.
Pokoknya gue gak mau.
Rifki itu tampil bareng sama Michelle.
Bisa makin gede kepala dia ntar.
Penampilan Rifki sama Michelle itu.
Permintaan khusus dari Pak Togar.
Dan udah di ACC sama kepala sekolah.
Pak, maaf Pak, biar saya bersihin ya Pak.
Udah gak apa-apa, gak apa-apa.
Sekarang kamu bersihin lantainya.
Tuh, kalau gini terus nggak tenang nih gue.
Yaudah, sebentar lagi saya nyampe.
Tunggu aja di situ.
Dokter, bagaimana kondisi anak saya?
Saya ingin menyampaikan tentang perkembangan anak Bapak.
Kondisi Ricky saat ini baik-baik aja, Pak.
Apakah masih harus dirawat atau sudah boleh pulang?
Tapi sebaiknya Ripki dirawat inap di sini.
Sampai kondisinya benar-benar membaik, Pak.
Saya sama teman-teman saya ke sini.
Supaya penampilan dance Michelle sama Rifki dibatalkan, Pak.
Apa pola pikir kau macam mana sih?
Justru penampilan si Rifki.
Si Michelle itu yang ditunggu-tunggu.
Mereka itu pernah menjuarai dance.
Ini jelas ya.
Mereka itu pernah mengharumkan nama sekolah ini.
Gimana mau diganti? Pak.
Tapi banyak kok yang lebih oke dan keren daripada mereka.
Anak-anak IPA itu udah siap-siap.
Ngasih performa yang terbaik, Pak.
Untuk acara sekolah ini.
Bener tuh, Pak.
Tetapi kan tidak harus menggantikan posisi Michelle maupun.
Eh, kalian dengar ya.
Mereka ini hanya menggantikan.
Pengisi acara yang sudah mundur pada hari hanya.
Sama si Rifki.
Harusnya kalian berterima kasih dong.
Macam mana sih?
Bukan saya nggak suka, Pak.
Tapi Bapak sendiri sudah tahu kan?
Tempo hari aja.
tempoh hari aja
Udah pada heboh.
Karena Rifki dibully sama anak-anak.
Kan gak lucu, Pak.
Pas nanti acara ultah sekolah.
Malah rame karena Rifki dibully sama anak-anak.
Ini bisa ngerusak semua acara yang sudah saya siapkan selama ini, Pak.
Kalau Pak Togar tahu Rifki habis kepatok ular.
Pak Togar pasti gak tega lah ya.
Tapi gak tegaan sih harusnya.